Terpidana mati kasus narkoba asal Tiongkok Cai Changpan alias Antoni dipastikan tewas akibat bunuh diri di lokasi pembakaran ban di Desa Tenjo, Bogor, Jawa Barat.
Hal ini disampaikan oleh Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Nana Sujana setelah hasil otopsi jenazah Chai Changpan membuktikan sejumlah tanda gantung diri di bagian leher.
Hasil otopsi tim forensik Rumah Sakit Polri Kramat Jati atas jenazah Chai Changpan membuktikan bahwa Chai Changpan melakukan bunuh diri dengan cara gantung diri.
Hasil pemeriksaan membuktikan bahwa tak ditemukan sejumlah bekas luka akibat benda tajam selain jeratan tali yang melingkar di bagian leher Chai Changpan.
Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Nana Sujana menepis isu bahwa terpidana penyelundupan narkoba jenis sabu sebanyak 110 kg ini tewas akibat dibunuh oleh sindikat narkoba yang lain.
Nana Sujana menyebutkan tim Satgas gabungan berjumlah 291 personil dari Polda Metro Jaya, Lembaga Permasyarakatan Kota Tangerang, Polda Tangerang Kota,
Dan Brimob telah mempersulit ruang gerak dari pelarian Chai Changpan sehingga ia tak memiliki pilihan lain selain memutuskan untuk bunuh diri.
Kematian buronan kasus narkoba asal Tiongkok yang juga terpidana mati Cai Changpan diduga ada kejanggalan.
Dan bagaimana perkembangan kasus ini? Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Ausirion Dholu di Polda Metro Jaya. Selamat siang, Rio.
Ini bagaimana kemudian update dari penyidikan?
Kaburnya Chai Changpan pasca kematiannya?
Ya, selamat siang Rizky.
Tepat sekali seperti yang Anda sebutkan tadi, baru saja sekitar beberapa menit yang lalu Polda Metro Jaya merilis perkembangan terkini terkait dengan perkembangan kasus penyelundupan narkoba dari terpidana mati asal Tiongkok Cai Changpan yang ditemukan tewas akibat bunuh diri pada hari Sabtu yang lalu.
Tadi pada konvers yang berlangsung pada pukul 12 siang waktu Indonesia Barat yang dipimpin langsung oleh Kapolda Irjen Pol Nana Sujana.
Bahwa tewasnya Chai Changpan terkait dengan kasus ini tidak disebabkan oleh hal-hal yang lain.
Namun disebabkan oleh bunuh diri yang dihasilkan dari hasil otopsi yang sudah berlangsung sejak beberapa hari ke belakang ini.
Tadi Nana Sujana menyebutkan ada sekitar 3 hasil identifikasi hasil otopsi yang dilangsungkan di Rumah Sakit Kramat Jati RS Polri Jakarta Barat.
Begitu yang tadinya, di mana dari hasil otopsi tersebut dihasilkan ada sekitar ciri-ciri identik yang memang menegaskan bahwa hasil otopsi tersebut atau jenazah yang memang diotopsi tersebut adalah jasad dari Cai Changpan.
Ditemukan dari
Sidik jarinya, kemudian ada dari tatonya yang memang ada di sekitar dada dari Chai Changpan.
Kemudian ada sekitar tidak ditemukan hasil kekerasan dari benda tajam yang lainnya.
Melainkan ada sejumlah hasil jeratan tali yang ada di sekitar lehernya.
Begitu hanya ditemukan hasil ini saja yang ditemukan dari Chai Changpan ini, Rizky.
Dan memang dari hasil ini pihak tim forensik Rumah Sakit Kramat Jati.
Juga menyebutkan tidak ditemukannya hasil atau menyebutkan bahwa ada hasil negatif dari tes narkoba dan juga alkohol.
Begitu ini ditemukan otopsi jenazah Chai Changpan ini.
Dan dari estimasi yang sudah diperkirakan dari pemeriksaan otopsi jenazah ini,
Memang dari Chai Changpan diperkirakan bunuh diri pada hari Sabtu.
Yang lalu setelah melarikan diri sekitar hampir lebih sebulan 3 hari.
Dan di kawasan Bogor, Jawa Barat.
Dan tadi Kapolda Metro Jaya Nana Sujana juga menyebutkan.
Mengapa pencarian dari Chai Changpan ini memakan waktu hampir sekitar 1 bulan?
Ini dikarenakan memang Chai Changpan sempat menemui istrinya di daerah di Desa Tenjo, Bogor, Jawa Barat.
Dan memang Chai Changpan sudah meninggali lokasi ini sekitar 17 tahun lamanya.
Ini artinya Chai Changpan sudah menguasai lokasi geografis dari kawasan Tenjo.
Daerah Bogor, Jawa Barat ini, dan ia bersembunyi di hutan Tenjo untuk kemudian melarikan diri dari pencarian pihak kepolisian.
Kira-kira hal tersebut yang dapat kami sampaikan dari rilis Polda Metro Jaya pada siang hari tadi. Rizky, kembali ke Anda.
Dari hasil dari Polda Metro Jaya yang menyatakan jika Chai Changpan ini bunuh diri.
Adakah tanggapan dari pihak keluarga seperti itu?
Tadi Kapolda Metro Jaya Nana Sudjana juga menyebutkan bahwa pihaknya telah mendalami informasi ini juga.
Kepada kemudian Nana Sujana menyebutkan bahwa ia juga mendapatkan informasi bahwa bagaimana Chai Changpan sendiri.
Sudah pulang ke rumahnya, ini mendapatkan informasi dari istrinya dan juga pihak masyarakat setempat begitu.
Ini artinya memang dari sekitar sebulan ini pihak kepolisian atau tim Satgas gabungan ini telah mendalami lokasi tersebut.
Mendapatkan informasi dari tokoh tokoh masyarakat setempat.
Dan juga mereka melihat bagaimana ada sejumlah pergerakan yang mencurigakan di daerah tersebut.
Di mana lokasi tepatnya ada di sekitar lokasi pembakaran ban di Desa Tenjo, wilayah Bogor, Jawa Barat.
Ini ada gerak gerik yang mencurigakan dari orang yang memang menjadi buronan begitu.
Pihak kepolisian mendapatkan informasi tersebut dan langsung mengepung wilayah tersebut sekitar kurang lebih hampir 1 hingga 2 minggu.
Kemudian dilakukan pendalaman hingga pada akhirnya Chai Changpan tidak memiliki pilihan lain.
Tadi Kapolda Metro Jaya juga menepis isu adanya penyebab lain selain dari bunuh diri dari Chai Changpan.
Karena memang dari pemeriksaan dan juga pencarian yang dilakukan oleh kepolisian ini.
Memang sudah mempersempit ruang gerak dari Nana Sujana, dari maaf maksud kami dari Chai Changpan untuk kemudian kembali melarikan diri dari wilayah tersebut.
Ini memang kalau misalnya kita bisa ini menggelitik logika kita bagaimana Chai Changpan yang sudah melarikan diri sekitar
Mencoba melarikan diri sekitar 8 bulan dari Lapas Tangerang.
Tangerang Kota ini kemudian keluar dari setelah keluar dari lapas ini memutuskan untuk bunuh diri.
Ini muncul begitu banyak pertanyaan.
Namun Nana Sujana tadi sudah memastikan bahwa dari hasil otopsi dari tim forensik dan juga dari bukti-bukti yang sudah dikumpulkan oleh pihak kepolisian.
Ini membuktikan dan memastikan bahwa Chai Changpan melakukan bunuh diri setelah pihak kepolisian menutup ruang gerak dari Chai Changpan ini.
Baik, Ausirion Dholu melaporkan dari Polda Metro Jaya.
Terima kasih atas laporan Anda dan selamat kembali bertugas.